Kita ke informasi lainnya, Direktorat Narkoba Polda Metro Jaya menggerebek pabrik pembuatan pil ekstasi skala besar di Kompleks Pergudangan Green Sedayu Bizpark Cakung, Jakarta Timur.
Ya, dan dari penggerebekan ini, polisi mengamankan ratusan ribu pil ekstasi dan berbagai macam mesin pembuat pil ekstasi.
Pada 5 Januari lalu, Polri mendapat informasi dari kepolisian Malaysia tentang adanya pabrik pil ekstasi di Jakarta Timur.
Polisi kemudian melakukan pengintaian di beberapa lokasi yang dicurigai dan akhirnya menemukan pabrik pembuatan pil ekstasi di kompleks pergudangan Green Sedayu Bis Park nomor 2.
Di tempat ini ditemukan lebih dari 202.000 butir pil ekstasi dan 560 butir pil Happy Five.
Dua orang berinisial AR dan NK ditahan, sementara seorang warga negara Hong Kong tewas di tangan polisi karena dianggap melawan.
Polisi juga mengamankan 106 kg.
Sabu-sabu dari sebuah ruko di Jalan Terusan Bandengan, Penjaringan, Jakarta Utara. Tersangka berinisial BY, AK, dan AA ditangkap polisi, sedangkan S alias A tewas saat penangkapan.
Tiga di antaranya meninggal dunia ini. Tiga di antaranya meninggal dunia ini, ya, karena melawan pada saat ditangkap. Satu dari Hong Kong ya, kemudian yang duanya dari WNI, WNI. Satu warga negara asing. Ya.
Seperti disampaikan oleh Bapak Kapolri tadi, kita berhasil menangkap dua jaringan besar.
Pertama adalah FPC yang kebetulan dibuat di sini. Namun dikirim barangnya dari Guangzhou melalui Tanjung Perak.
Kemudian di sini dipecah.
Sehingga menjadi diperbanyak satu edisi menjadi.